Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Provinsi Kaltim resmi melaporkan Gubernur Kaltim Awang Faroek Ishak ke Kementerian Dalam Negeri.
Laporan tersebut terkait pernyataan gubernur dalam sambutannya di peresmian Museum Taman Samarendah.
Saat itu Gubernur Kaltim menyatakan dukungannya kepada salah satu paslon yang tidak lain adalah anak kandungnya sendiri.
Saya mendukung Pak Sahri Jaang dan Awang Ferdian Hidayat.
Inilah petikan pernyataan Gubernur Kalimantan Timur Awang Faroek Ishak pada acara peresmian 30 proyek di lingkungan Kota Samarinda di Jalan Bhayangkara Samarinda, Kamis 8 Februari lalu.
Pernyataan Gubernur Kalimantan Timur tersebut kontan memancing tepuk tangan para pejabat di lingkungan Pemprov Kaltim dan Pemkot Samarinda yang menghadiri acara peresmian.
Nama Awang Ferdinand Hidayat yang disebut tak lain adalah anak kandung Gubernur Kaltim sendiri.
Sebelumnya, Awang Faroek juga menyinggung sejumlah calon yang sempat dekat dengannya yang dinilai.
Memiliki track record buruk.
Pernyataan Gubernur Kaltim di acara peresmian itu kemudian ramai di media sosial.
Bawaslu Kaltim pun merespon serta menindaklanjutinya dan menemukan indikasi pelanggaran.
Tidak hanya Gubernur Kaltim.
Dalam konferensi persnya di kantor Bawaslu Kaltim, Senin 26 Februari, Bawaslu Kaltim telah mengeluarkan rekomendasi 9 kasus pelanggaran dan harus segera mendapatkan sanksi.
Di antaranya, dua anggota DPRD Kaltim yang melakukan kampanye untuk salah satu
Paslon Gubernur Kaltim tanpa mengajukan cuti sebelumnya.
Dan dua PNS yang diduga terlibat aktif dalam tim kampanye salah satu calon.
Serta paslon yang mengikuti acara di sebuah sekolah dasar negeri dan taman kanak-kanak pada 2 Februari lalu.
Kementerian nanti yang mempunyai kewenangan untuk menentukan apakah perbuatan gubernur ini melanggar kode etik penyelenggara pemerintahan daerah. Cuma
Memang dugaan kami dalam Undang-Undang ASN.
Ataupun dalam undang-undang penyelenggaraan daerah.
Nah, kami menganggap bahwa ada dugaan melanggar asas-asas profesional dan netralitas dalam menyelenggarakan pemerintahan daerah.
Sehingga kemudian kami tindak lanjuti perbuatan yang dugaan perbuatan yang mengarah pada pelanggaran.
Asas penyelenggaraan ini ke Kementerian Dalam Negeri.
Waalaikumsalam. Yang terhormat Ketua.
Dalam rangka Bawaslu Kabupaten Bangka Timur.
Selain melaporkan Gubernur Kaltim.
Ke Kementerian Dalam Negeri.
Bawaslu juga menilai kinerja KPU hingga saat ini belum maksimal.
Khususnya mengenai belum adanya alat peraga kampanye atau APK yang terpasang di sejumlah titik yang disepakati bersama oleh paslon.
Akibatnya, paslon membuat APK sendiri yang dinilai melanggar peraturan dan harus segera ditertibkan.
Bawaslu merilis pasangan Sofyan Hasdam Nusirwan Ismail mencetak 125 alat peraga.
Dan pasangan Rusmadi Wongso Safarudin.
Yang telah memasang 2.280 alat peraga kampanye di 10 kabupaten kota di Kalimantan Timur.
Kami berharap dari awal KPU harus mempercepat proses pencetakan APK ini.
Jadi kita tidak melihat misalnya di mana pun yang menjadi pemenang tendernya ya.
Tetapi kalau itu sudah prosedural.
Kemudian juga itu harus dilakukan langkah-langkah untuk ada percepatan.
Kalau tidak bisa langsung semua jenis gitu ya.
Misalnya baliho, spanduk, atau misalnya poster.
Tidak semua.
Bisa langsung selesai, kita minta bertahap.
Misalnya selesai dulu baliho.
Nah, baliho inilah yang dipasang dulu di tiap tempat.
Ya, biar nanti mereka juga sudah bisa apa namanya.
Biar juga masyarakat sudah bisa melihat passwordnya masing-masing dalam bentuk yang resmi tadi.
Ketika dikonfirmasi pemilihan umum terkait keterlambatan distribusi APK,
Disebutkan bahwa proses pencetakan APK dilakukan di Makassar dan Jakarta. Saat ini para
Komisioner KPU sedang berada di lokasi pencetakan.
Untuk memastikan pencetakan APK bisa segera diselesaikan.
Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.